Nggak punya teman lagi kan? Oke, gue lakuin. Oke deh, Tante. Makasih ya, Tante. Ki. Apa? Katanya nggak mau ngomong sama aku. Aku cuma mau nanya. Kamu ngapain dekat-dekat sama Sisi? Emang kenapa? Nggak boleh. Sedangkan kamu boleh ngelakuin semuanya, semau
Kamu gitu, termasuk nipu aku, bohongin aku. Iya. Kamu tega banget ya, Bi.